Menjelang detik-detik deklarasi pencarian pasangan calon wakil presiden Prabowo Subianto,
Muncul nama Sandiaga Uno yang kala itu masih menjabat sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Lantaran dianggap pantas oleh empat parpol dan juga dianggap juga mumpuni.
Untuk kemudian mengalahkan sang petahana, Presiden Joko Widodo.
Yang sudah mengajak Ma'ruf Amin sebagai pasangannya.
Nah, pagi hari ini sudah ada Pak Sandiaga Uno.
Selamat pagi, Bapak. Assalamualaikum.
Selamat pagi, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak Sisi, apa kabar?
Bapak, ini banyak yang penasaran sedikit mengenai runutan cerita.
Diminta awalnya untuk menjadi pasangannya Prabowo Subianto.
Dan sampai akhirnya kan harus melepaskan dua jabatan sekaligus saat itu.
Wakil gubernur dan juga di Gerindra.
Sebenarnya prosesnya itu untuk menerima proses itu berapa hari sebelum deklarasi sih Pak itu?
Sekitar mungkin hari Rabu itu baru penjajakan.
Saya diberitahu bahwa.
Terus nama saya diminta dipertimbangkan oleh Pak Prabowo itu hari Rabu.
Rabu malam pembicaraan sama mitra koalisi.
Kamis masih sangat cair dan dinamis.
Baru Kamis malam.
Sebelum diumumkan itu baru ada kepastiannya. Dan diminta juga malam
Nah, waktu saya mengambil keputusan.
Bahwa seandainya saya yang ditunjuk, saya akan nyatakan dengan tegas berhenti.
Pak Prabowo menyarankan waktu itu.
Apa nggak dipikirkan?
Kalau memang ini Bapak menunjuk saya.
Kita harus totalitas dan harus mengirimkan pesan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Bahwa kita serius untuk memberikan satu solusi terhadap masalah.
Jadi nggak setengah-setengah.
Kalau misalnya gagal jadi wapres, balik lagi jadi wagub gitu.
Itu nggak mengirimkan pesan yang jelas.
Saya siap menghadapi konsekuensinya.
Dan juga dirasakan waktu itu dan sekarang saya baru terasa gitu loh.
Alternatifnya tuh nggak acceptable banget.
Bahwa saya berkampanye, masih cuti.
Terus udah gitu foto-foto saya masih ada di lingkungan Pemprov DKI.
Itu kan instalasi pemerintah.
Terus saya nanti gimana kalau misalnya saya lagi nggak cuti?
Saya lagi bertugas.
Apa yang saya sampaikan itu bagian daripada program pemerintah Provinsi DKI.
Atau bagian dari kampanye?
Saya sebagai calon wakil presiden.
Masyarakat akan bingung gitu loh.
Jadi saya bilang ya sudahlah.
Jabatan itu kan milik Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu amanah juga.
Allah berikan kalau misalnya kita bisa sukses untuk berfokus dan totalitas.
Saya putuskan untuk berhenti.
Nah, keputusan saya untuk diminta meninggalkan posisi saya sebagai wakil ketua dan pembina itu.
Murni adalah arahan dan.
Keputusannya Pak Prabowo.
Saya sendiri juga kaget malam itu.
Dua posisi sekaligus diminta oleh Pak Prabowo untuk dilakukan pada malam itu juga.
Ini terkait dengan Demokrat.
Demokrat ini kan kalau dilihat juga
Banyak yang menilai ini Pak, masyarakat ini kan cukup pasif di dalam koalisi.
Dan malah setelah adanya pemutusan nama Sandiaga Uno untuk menjadi pasangannya Prabowo Subianto.
Ini kan ada juga tuduhan mahar dan sebagainya lah.
Pada malam hari itu, Bapak kan juga sempat bertemu ya hari Jumat pagi dengan Agus.
Sebenarnya proses meyakinkan Demokrat untuk tetap bersama di koalisi.
Dan juga mungkin bisa sedikit diceritakan apa sih Pak yang terjadi malam hari itu sampai terjadi.
Hingga saat ini aja banyak orang juga yang bertanya dengan posisi Demokrat dalam koalisinya Prabowo.
Sampai Rabu, Kamis pagi, Kamis malam.
Saya tuh masih menyampaikan ke Pak Prabowo bahwa seandainya bisa diterima oleh seluruh koalisi.
Mas AHY sangat-sangat layak untuk dipertimbangkan menjadi wakil presiden.
Dan saya bersahabat sama beliau, saya sangat paham bahwa beliau punya pengikut yang banyak.
Dirasakan juga oleh kaum milenial dan elektoral sebagai sosok yang merepresentasi kaum muda.

Dan harapan saya juga untuk bekerja sama sama Mas Agus, Mas Ahaye.
Di bulan-bulan ke depan.
di bulan bulan kedepan
Namun sekarang singkat cerita, mitra koalisi memutuskan untuk mengusung Pak Prabowo dan saya.
Dan cerita cerita di balik itu semua menurut saya adalah bagian daripada dinamika.
Dan untuk hal yang sekarang banyak dikupas dan mengenai mahar.
Saya rasa baik untuk diangkat dan.

saya rasa baik untuk diangkat dan kita buktikan
Mahar politik itu kesepakatan konsensus dari mitra koalisi, saya yang ditunjuk.
Tentunya ada dinamika, akhirnya Pak SBY dan Demokrat dan Mas AHY mendukung, mengusung, ikut mengantar ke KPU.
Dan semuanya sudah berproses.
Bawaslu sudah memproses dan sudah membuktikan tidak ada, tidak terbukti.
Dan saya siap mengklarifikasi apa pun itu juga.
Jadi harus terang benderang, masyarakat harus tahu.
Mana yang dinamika.

Dan menurut saya yang realita itu tidak ada.
Proses mahar atau tuduhan itu tidak pernah sudah saya bantah.
Itu tidak benar terjadinya dan saya siap mengklarifikasi.
Dan tetap yakin Demokrat akan solid menjadi bagian koalisi.
Bismillah, saya rasa yakin karena Partai Demokrat tentunya perlu adaptasi.
Perlu melakukan penyesuaian, tapi pada intinya ini kan 7,5 bulan.
Bulan ke depan.
Partai Demokrat akan menjadi mesin yang sangat-sangat berpotensi.
Untuk mendongkrak suara Prabowo Sandi di demografi demografi yang mereka sangat kuat.
Dan di beberapa wilayah mereka sangat kuat juga.